Kementerian Perhubungan menyiapkan tiga skema rekayasa lalu lintas yang akan diterapkan pada periode angkutan mudik Lebaran 2022 ini.
Diprediksi tanggal 29 dan 30 April jadi puncak arus mudik.
Lalu seperti apa penerapannya di lapangan dan seberapa efektifkah skema rekayasa lalu lintas ini?
Melalui sambungan Zoom kita akan berbincang dengan Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kemenhub, Pak Budi Setiadi.
Halo, selamat malam Pak Budi.
Ya, selamat malam, Mas.
Pak Budi, ini Kemenhub, Korlantas, Polri, sampai juga Jasa Marga ini sudah melakukan pemantauan dan juga mengecek kesiapan jalur mudik.
Nah, ini bagaimana evaluasinya? Apakah betul seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Menteri bahwa penerapan ini akan dilakukan mulai tanggal 25 April nanti?
Jadi sampai dengan malam hari ini, saya juga rapat koordinasi dengan Pak Menteri Perhubungan, Pak Kakorlantas Polri, termasuk juga dengan PUPR dan juga dengan Jasa Marga.
Untuk persiapan kita.
Kita melakukan tiga skema sekaligus pada saat puncak arus mudik, yaitu tanggal 28, 29, dan 30, yaitu one way, kontraflow, dan juga ganjil genap.
Namun demikian, untuk memastikan bahwa skema itu tidak berjalan dengan baik, memang ada rencana dari kita untuk uji coba mensimulasi namun langsung pelaksanaan di lapangan.
Dan itu sedang kita rumuskan sama-sama, apakah nanti pelaksanaan tanggal 25, 26, 27, tapi hanya satu skema saja, yaitu ganjil genap.
Dan kalau itu kita berlakukan, kapan kira-kira pelaksananya?
Maka tanggal 25 atau 27.
Dan kemudian juga dari kilometer berapa.
Karena tentunya ini akan kita lakukan, skema ini akan kita lakukan adalah untuk mengurangi kapasitas jalan tol yang mungkin volumenya meningkat dan sekaligus adalah uji coba terkait menyangkut masalah sistem itu berjalan atau tidak.
Karena di situ nanti ada perlu kesiapan dari para petugasnya.
Dan juga perlu.
Kerjasama juga dengan semua unsur masyarakat yang menggunakan jalan tol.
Jadi malam hari ini saya juga masih berlangsung rapat dengan Pak Menteri.
Dan diharapkan hari Senin besok kita akan finalisasi.
Kita masih punya sekitar waktu sekitar satu mingguan untuk kita akan melaksanakan ganjil genap sebelum tanggal 28 untuk tiga skema sekaligus akan kita jalankan.
Alasan dipilihnya ganjil genap ini apa, Pak?
Kenapa bukan kontraflow ataupun one way yang dipilih?
Yang dengan skema yang ada.
Kita lihat bahwa produk kendaraan yang jalan tol itu cukup tinggi sekali.
Sebagaimana survei yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan Badan Litbang.
Dan kemudian kita sudah membuat tiga skema yang ditentukan dengan asumsi peningkatan itu sekian persen, sekian persen, dan sekian persen.
Dan kita sudah lakukan juga.
Kalau itu tidak dilakukan mitigasi.
Dalam arti mungkin dengan satu skema saja.
Kira-kira kepadatan akan berapa persen, kecepatan berapa, kapasitas.
Dan artinya terhadap tiga skema itu kalau kita berlakukan sekaligus.
Kita akan mendapatkan rasio yang cukup baik, yaitu sekitar.
Artinya kecepatan mungkin bisa sekitar 50 sampai dengan 60 km per jam.
Dan kemudian itu akan bisa dilakukan dibandingkan dengan kita tidak melakukan sama sekali.
Atau hanya satu atau dua skema.
Saja. Jadi kita sudah pada keputusan tiga skema akan kita lakukan, yaitu genap, kemudian one way, dan kontraflow.
Serta juga kita lakukan juga menyangkut masalah pembatasan kendaraan barang.
Jalan tol karena untuk skema yang tiga tadi kan akan kita berlakukan dari kilometer 47 sampai dengan kilometer 414 di Kalikangkung.
Jadi artinya beberapa kendaraan yang tidak sesuai akan kita alihkan ke jalan nasional atau jalan arteri.
Dari mulai Kerawang.
Kemudian Cikampek, kemudian sampai ke Indramayu, Cirebon, sampai dengan ke arah Semarang.
Oke, ini berkaitan dengan yang ganjil genap ini, Pak.
Sebenarnya tentunya kalau misalnya kita melihat bahwa banyak masyarakat yang pastinya banyak yang tidak tahu juga mungkin.
Terkait dengan kebijakan ini.
Lalu antisipasinya biasanya banyak juga masyarakat yang beralih melintasi kawasan jalur nasional atau arteri.
Nah, apakah sudah juga diantisipasi oleh pihak Kemenhub terkait dengan
Peralihan ke jalur nasional ini?
Ya, saya sampaikan tadi, memang suksesnya terhadap tiga skema yang kita berlakukan.
Dan kita akan mulai tanggal 26 atau 27 untuk melakukan coba hanya satu skema ganjil genap.
Untuk biasakan para petugas kita, kemudian masyarakat.
Bahwa nantinya di tanggal 28 akan kita berlakukan.
Manajemen prioritas, manajemen rekayasa lalu lintas untuk kita lebih mengutamakan kendaraan pribadi yang dari arah Jakarta ke arah timur.
Jadi untuk bahwa itu berjalan, memang kewajiban dari semua pemangku kepentingan untuk melakukan campaign.
Atau melakukan sosialisasi secara masif pada masyarakat sehingga maksimal dari sekian perjalanan yang akan dilakukan oleh masyarakat.
Ya, barangkali besar harus mengetahui bahwa tanggal itu dari kilometer berapa.
Masyarakat harus menggunakan jalan alternatif dan arteri.
Jadi kita memang kewajiban untuk melakukan sosialisasi nantinya satu minggu depan sebelum nanti dilaksanakan antara tanggal tadi, Mas.
Oke, jadi ini sifatnya akan situasional atau justru akan tetap misalnya untuk tanggal 28, 29, 30 akan diberlakukan 24 jam begitu untuk ganjil genap.
Ataupun ada kebijakan lainnya, Pak?
Kalau untuk yang nanti tanggal 28 sampai dengan 28, 29, 30, untuk tiga skema sekaligus ditambah dengan nanti ada pengalihan kendaraan barang, itu sudah kita tantangan KB-nya.
Dengan Kakor Lantas Polri dan juga dengan PU Bina Marga.
Artinya sudah ditentukan tanggalnya, tentukan waktunya, jamnya, dan juga menyangkut masalah kilometernya.
Kapasitas jalan tol dan juga yang akan tertampung dan kita pastikan itu akan bisa berjalan dengan baik.
Artinya.
Jalan tol akan lancar.
Oke.
Namun untuk yang rencana genap yang nanti akan mendahului terhadap pelaksanaan yang sifatnya kita tentukan tadi, ini yang sedang kita rumuskan untuk membiasakan sistem itu diketahui oleh masyarakat.
Dan kemudian para petugas juga.
Pekerjaannya, pembagian tanggung jawabnya sudah bisa berjalan dengan baik.
Berdasarkan hasil studi yang dilakukan oleh Kemenhub sendiri, sudah dipastikan Pak bahwa puncak arus mudik itu tanggal 28, 29, 30 atau 29, 30 sehingga bisa membuat masyarakat ini semakin bisa mencari tanggal yang cukup aman begitu untuk melakukan mudik.
Kalau kita sih sebetulnya begitu nanti.
Itu kan setelah diumumkan oleh Pak Presiden tanggal.

Jadi kemungkinan potensi untuk puncak arus mudik itu tadi kan tanggal 29 dan tanggal 30.
Tapi potensi juga begitu tanggal 28, besoknya libur, masyarakat sudah banyak yang melakukan perjalanan.
Kan mungkin perkiraan kita sebelum tanggal 28 pun sudah mulai banyak yang melakukan perjalanan.
Jadi artinya memang puncaknya kita prediksi antara tanggal 28, 29 dengan tanggal 30.
Tapi tidak menutup kemungkinan.
1 dengan tanggal 2 dengan 3 saat mungkin adalah hari Lebaran itu sendiri.
Karena memang kalau melihat dengan experience beberapa tahun yang lalu, terutama yang tanggal 2 tahun 2009.
Bandingkan bagaimana kebijakan tahun sekarang.
Kemudian kecenderungan masyarakat melakukan perjalanan saat mudik.
Itu dengan tahun 2019 saat belum melakukan pelarangan pada saat.
Jadi tahun 2019 itu kita juga pertama kali menggunakan skema.
Tapi waktu itu sudah kita bajukan menyangkut masalah ganjil genap, namun tidak kita laksanakan.
Nah, sekarang lihat asumsi atau potensi perjalanan cukup tinggi.
Akhirnya Pak Menteri Perhubungan meminta kepada kita dengan Jasa Marga, dengan PUPR, dengan Korlantas Polri.
Untuk melakukan satu penghitungan secara matematis dengan probability berbagai macam potensi pergerakan yang kenaikan persen.
Sehingga kita mendapatkan satu skema yang nanti akan kita lakukan adalah.
Tiga tadi, samaan termasuk pembatasan kendaraan barang untuk tidak menggunakan jalan tol atau jalan nasional tertentu.
Tapi sejauh ini bagaimana dengan sosialisasinya, Pak, kepada masyarakat?
Mengingat bahwa untuk puncak arus mudik ini kalau kita hitung itu sekitar kurang dari 2 minggu lagi nih Pak.
Ya, kalau untuk yang SKB termasuk pembatasan kendaraan barang.
Karena itu juga kita rumuskan bersama-sama dengan pihak operator, dengan Kadin, dengan asosiasi untuk pembatasan barang.
Nampaknya sudah banyak yang tahu untuk asosiasi logistik, operator logistik, kendaraan truk.
Namun untuk yang skema one way dengan ganjil genap, skema one way itu kan sudah kita buatkan dalam SK bersama.
Dan sekarang menurut saya sudah cukup banyak masyarakat yang tahu.
Karena setiap hari juga beberapa media atau kemudian.
Melalui media sosial.
Banyak yang di-share ke masyarakat dan mudah-mudahan si masyarakat memahami akan mulai merencanakan.
Kapan akan mulai perjalanan ke arah timur, terutama tempat-tempat di sekitar Jabodetabek.
Nah, kalau kemudian pergerakannya tidak bersamaan, ini sangat memudahkan bagi kita.
Jadi artinya seperti disampaikan Pak Menteri Perhubungan, kalau bisa mudiknya bisa antara tanggal 26 atau 7 gitu.
sehingga tidak menumpuk nanti yang dua puluh delapan dan dua puluh sembilan gitu
Tapi kalau saat berbicara dengan Korlantas Polri, Pak, terkait dengan sanksi yang akan mungkin diberikan kepada masyarakat.
Yang bisa saja menyalahi aturan aturan yang sudah dibuat begitu.
Apakah ada sanksi tilangkah atau sanksi untuk putar balik atau bisa saja tetap untuk melanjutkan perjalanannya ini, Pak?
Ya, seperti yang sudah kami sepakati ya.
Ini juga sering ditanyakan oleh beberapa media ya.
Namun demikian kita pedomannya.
Payungnya adalah dimanatkan oleh Pak Presiden kepada kita semuanya.
Bahwa diharapkan masyarakat di tahun sekarang bisa mudik dengan bahagia, dengan aman, dengan selamat dan sebagainya.
Artinya itu kita jabarkan, kita memfasilitasi atau meningkatkan, memberikan pelayanan dan menghadirkan pemerintah untuk kemudahan masyarakat dalam rangka masalah mudik.
Dengan demikian walaupun kita ada semacam skema-skema tadi, kita sudah berkomitmen memang kita harapkan.
Pada saat belum kita melakukan beberapa manajemen lalu lintas yang seperti ini.
Kita juga sudah melakukan juga FGD dengan melibatkan beberapa pakar, terutama dari sosiolog, kemudian juga dari kebijakan publik dan sebagainya.
Di situ ada satu hal yang menurut saya sangat penting sekali menjadi catatan kita semuanya.
Bahwa untuk mudik di tahun 2022 ini, harapannya pemerintah harus bersama-sama menggandeng dengan pihak masyarakat.
Jadi artinya mudik kali ini adalah mudik yang saling bertanggung jawab, kerjasama kolaboratif antara pemerintah dan juga masyarakat.
Dalam arti bahwa masyarakat tidak harus kemudian dengan katakan harus ada sanksi dan sebagainya, tapi kita harapkan masyarakat sudah tahu.
Bahwa yang dilakukan ini adalah dalam rangka mencapai target untuk mudik 2022. Yang pertama adalah aspek keselamatan dan kemanusiaan.
Tapi kita tetap melakukan pencegahan COVID-19, itu yang paling hierarki tertinggi.
Kita akan meminimalisir terjadi kecelakaan lalu lintas.
Dan yang ketiga juga adalah target menyangkut masalah bagaimana kita ingin meningkatkan dan kemudian menciptakan lalu lintas yang lancar, aman, tertib di semua jalan, baik itu jalan tol, jalan nasional, atau kemudian di jalan-jalan alternatif yang nantinya akan digunakan masyarakat.
Jadi artinya kita harapkan masyarakat turut serta sebagai subyek bersama dengan pemerintah dalam rangka mewujudkan.
Tiga tujuan transportasi mudik 2022 seperti yang kami sampaikan tadi. Demikian.
Oke, berarti tidak ada penilangan, tapi tidak boleh untuk melanggar aturan-aturan yang sudah ada ya Pak ya, berarti ya.
Ya, kira-kira begitu, Mas. Kita tidak akan melakukan penentangan, namun demikian mohon kerjasamanya, mohon kesadarannya sama pemerintah.
Dan kita akan 24 jam bersama dengan masyarakat selama ledakan, kita akan 24 jam berada di lapangan.
Tapi kalau berbicara soal posko penyekatan, apakah tetap ada, Pak? Mengingat
Salah satu syarat seperti tadi Bapak terkait dengan protokol kesehatan, tetap ada itu, Pak?
Begitu Pak Presiden sudah menyampaikan kepada kita, kita juga tidak menggunakan nomenklatur pos penyekatan.
Atau kemudian pos apa gitu. Namun kita lebih banyak kepada pos pelayanan.
Artinya di pelayanan ini yang nanti akan didirikan baik oleh Polri, TNI, kemudian pemerintah daerah, di daerah yang kecelakaan, rawan kemacetan, rawan kriminalitas, atau di simpul.
Transportasi darat, terminal, jembatan timbang, sebagainya.
Kita akan lebih banyak membantu kesejahteraan masyarakat.
Bahkan BBM yang kalau nanti kehabisan BBM, di Pertamina juga sudah menyiapkan mobil-mobil yang membawa jerigen-jerigen BBM untuk masyarakat yang
Dan itu yang kita lakukan tidak hanya pada pelayanan aspek yang saya sampaikan saja tadi, namun demikian ada pelayanan kesehatan.
Jadi di beberapa simbol transportasi darat.
Akan kita siapkan untuk vaksinasi booster, kemudian rapid test antigen, termasuk tempat dan juga makan minum yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat tanpa ada.
Biaya sama sekali. Kita ingin memberikan supaya bahagia lah.
Dan pemerintah hadirkan bersama-sama dalam rangka.
Memudahkan masyarakat gerakan dari satu tempat lain.
Baik, Pak Budi Setiadi, terima kasih sudah berbincang dengan kami.
Tentunya kita juga berharap bersama-sama bahwa masyarakat semakin sadar betapa pentingnya menjaga kesehatan.
Dan juga agar tidak terjadi kemacetan.
Yang cukup parah begitu seperti tahun-tahun sebelumnya yang bisa menyebabkan kemacetan yang luar biasa begitu.
Apalagi di jalur tol.
Terima kasih sekali lagi Pak Budi sudah berbincang dengan kami malam ini di CNN Indonesia Newscast.